Presiden Joko Widodo mengaku hingga kini dua anak laki-lakinya belum ada yang akan ikuti jejaknya sebagai politisi.
Menurut Jokowi, kedua anak laki-lakinya masing-masing sibuk berbisnis kuliner.
Hal ini disampaikan Jokowi saat berdiskusi singkat dengan wartawan dalam acara Jalan dan Bincang Santai.
Bersama wartawan Sabtu pagi di Kebun Raya Bogor, Jawa Barat.
Menurut Jokowi, kedua anak prianya saat ini fokus mengembangkan bisnis kulinernya.
Jokowi justru menilai menantunya, Bobi Nasution, yang lebih menunjukkan ketertarikan di dunia politik.
Mantan Wali Kota Solo dan Gubernur Jakarta ini mengaku kerap berdiskusi politik dengan Bobi, suami Kahiyang. Ngomong-ngomong.
jokowi ketua anak prianya saat ini berdiskusi politik dengan bobi suami kahiyang

Presiden Joko Widodo mengaku sadar banyak komentar negatif yang tak hanya kerap ditujukan ke Jokowi tapi juga anggota keluarganya.
Menanggapi komentar negatif di media sosial, Ibu Negara Iriana Joko Widodo mengaku selalu memberikan semangat kepada suaminya.
Sementara Gibran, putra sulung Jokowi, mengaku tidak terlalu memikirkan komentar negatif yang menyerang keluarganya.
Selalu saya support untuk Pak Joko segala kegiatan yang berdoa.
Semoga dalam menjalankan tugas amanah ini berjalan dengan lancar.
Selalu ada ya, dari dulu zaman kita ya wali kota, gubernur, sekarang pemilihan presiden yang kedua ini pasti ada komen negatif terus.
Yang jelas jika ada komen negatif tidak perlu, kami dari keluarga tidak perlu terlalu reaktif.